Seorang mantan preman di Tasikmalaya mengumpulkan anak-anak jalanan.
Dan mengajari mereka ilmu agama dan wirausaha.
Berkat kegigihannya, anak-anak jalanan dan telantar.
Semua berawal dari keresahan Yandi Viana.
Warga Kampung Condong, Kecamatan Cibeureum, Tasikmalaya, Jawa Barat ini
Prihatin melihat banyaknya anak jalanan.
Dan yatim piatu di sekitarnya.
Yani semakin resah karena banyak di antara mereka yang berperilaku menyimpang.
Tahun 2011, Yandi atau lebih akrab disapa Bang Jack.
Memutuskan untuk berbuat sesuatu.
Yandi mengumpulkan anak-anak jalanan dan yatim piatu.
Modal nekat ayah satu anak ini menampung mereka semua.
Untuk belajar agama di rumahnya.
Dengan bantuan dari sejumlah dermawan,
Yandi bersama beberapa rekannya mencoba membangun sebuah pesantren.
Yang kemudian diberi nama pesantren.
Laskar Langit.
Nama Laskar Langit dipilih karena pada awalnya para santri ini
Lebih banyak belajar di luar ruangan beratap langit.
Laskar Langit itu anak-anak dalam gang, anak-anak dalam gang. Nah, dari sini kan saya banyak dulu sering ya masa lalu lah seperti itu, jadi tahulah jalan seperti apa, menyikapi permasalahan anak jalanan dengan cara apa? Memotong mata rantai regenerasi anak jalanan dengan cara. Setelah hampir 6 tahun, kini hampir semua anak asuhnya
Mampu menghafal Al-Quran.
Bagi para santri, awalnya cukup sulit untuk beradaptasi di tempat ini.
Meski demikian, Yandi tidak lantas berpuas diri.
Dia terus mengembangkan kemampuan anak didiknya.
Dengan membekali mereka ilmu wirausaha.
Kini pesantren Laskar Langit ini sudah membuka cabang.
Di tiga tempat di Tasikmalaya.
Konsepnya masih sama.
Hanya menerima anak yatim, fakir miskin.
Dan anak-anak jalanan yang telantar.